Sudah ada 298 calon pemudik yang diberangkatkan dengan menggunakan 33 bus.
Karena dia terus menular, maka itu akan memberikan mutasi-mutasi baru.
Simpang menjadi salah satu warga yang telah berkali-kali menjadi korban. Ladang singkongnya.
Ya, Mbak Dewi, kalau tadi mendengar statement AHY yang mungkin bisa kita headline terkait dengan
Tapi dengan catatan tentu yang legal ya.
Mbak Dewi Kartika untuk diskusinya pagi hari ini.
Nah, karena surga itu adalah hal yang nyata,
Pembeli yang bertransaksi di showroomnya rata-rata tidak mempermasalahkan harga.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
Bagaimana risiko yang saat ini bisa kita cegah.
Nah, catatan Kominfo, indikasi penurunan ini apa?
Telah terpapar varian Delta dengan rincian 11 kasus pada orang dewasa dan 9 kasus pada anak-anak.
Oleh karena itu dalam rangka penanggulangan COVID ini, agar penularannya tidak semakin masif,
Seperti yang dikatakan 1 Korintus bahwa
Bahwa kadang mereka mikir, oh saya kayaknya nggak mungkin deh bikin.
Untuk mengakhiri segala kesusahan dan penderitaan.
Kasus ini, penyidik juga akan memanggil pelapor dan saksi.
Nah, yang biasanya termakan hoax ini, yang doyan menyebarkan ini biasanya warga dewasa itu.
Keseimbangan antara manusia, alam, dan makhluk hidup di dalamnya sejatinya merupakan keniscayaan.
Dalam sehari paling banyak 4 motor bisa dijual.
Jika Anda perlu melengkapi pelaporan atau pengembalian pajak ini,
Kalau ilegal jelas itu sebenarnya sudah tidak boleh.
Baik. Orang kadang bertanya,
Dan semua unsur-unsur yang berbau dosa.
berukuran 30 x 15 meter.
Beli Caroline.id saat ini mampu menjual rata-rata 200 mobil dalam satu bulan.
Saya bilang itu semua perkataan free kick, enak ya main bola, itu semua saya ngomong.
Sketsa yang sudah digambarkan pada karton lalu dipindahkan ke plat besi.
Untuk kelas sedan mewah seperti ini,
Tapi kita berbicara antisipasi, Pak Usman.
Di dalam dunia yang seperti kami hidupi sekarang ini.
Ini adalah virtual reality, di mana penggunanya akan masuk ke dalam sebuah dunia virtual.
Perlu kita informasikan bahwa dalam menentukan pemenang favorit ini,
Untuk membawa kami masuk ke dalam tempat yang Engkau telah sediakan bagi kami.
Tarifnya mulai dari 1,5 juta rupiah sampai 4 juta rupiah per 12 jam.
Kali ini ia mendapatkan pekerjaan memetik kelapa di kebun warga Korong Tanah Taban.
Saya pikir tidak ada yang tidak akan mau berada.
Terkait kebijakan Presiden Jokowi melarang bisnis baju bekas impor, para pedagang meminta agar pemerintah membatalkan kebijakan itu karena akan membuat para pedagang merugi besar dan terancam menjadi pengangguran.
Suara video-video yang banyak itu. Iya.
Tidak banyak yang hafal jenis-jenis pisang. Nah, sebagai tanaman tropis dan juga subtropis ini melimpah.
Hati untuk dapat menyemangatkan selempang kepada para juara kita pada malam hari ini.
Perlahan, kami mulai menurunkan jaring langli.
Ada trigger, ya, ada trigger yang memicu, ya, memantik hoax melebar ke pemilu dua.
Karena adanya dampak musim kering ekstrim.
Jadi ini harus tidak boleh disalah terjemahkan.
Tapi ini juga cuma sebagai buat nakut-nakutin ya, Bu?
Peraih jabatan Nona Jakarta.
Ngaruh nggak sih Mas ketika ketemu klien dengan menggunakan mobil mewah?
Dan selanjutnya ini dia.
Jadi kalau dia naik pohon kelapa.
Sebaiknya Anda sudah berkomunikasi dengan anak.
Kasus konfirmasinya tinggi, perawatannya tinggi, kematian juga tinggi.
Jarang pakai kertas nasi atau styrofoam.
Kemudian kematiannya juga kecil.
Kayak sejarahnya si orang ini dari lahir sampai tiada.
Nggih kedah ditunggu nggih. Oh.
Seperti halnya di salah satu pengrajin batik Kuningan di Desa Cikubangsari, Kramat Mulya.
Yang coba diperjelas di persidangan.
Ada kendala sama bagan kayaknya.
Ia biasa memberi tomat kepada ayam jantan yang siap ikut kontes.
Tetapi kalau dia masuk ke terminal, masuk ke kereta api atau KRL, ya tetap memakai masker.
Baik, kita harapkan nanti malam ada selebrasi dari tontonan pertandingan yang kita saksikan antara Garuda Muda melawan Singa Mesopotamia.
Masih jelas dalam ingatan Natalia kondisi David Ozora pada malam itu.
Yang ada, yang mata kita bisa lihat.